Langkanya tabung gas LPG 3 kg di sejumlah wilayah yang membuat warga geram.
Akan menjadi topik utama kami pada hari ini.
Iya, kekesalan warga ini terjadi di Ponorogo.
Tak mendapatkan gas LPG, warga dan pedagang melakukan aksi.
Gelindingkan tabung gas kosong di jalan raya.
Bahkan mereka juga membentangkan poster.
Meminta pemerintah kembali melancarkan pasokan LPG 3 kg.
Sejumlah warga dan pedagang kaki lima.
Langsung menggelindingkan dan menendang tabung gas melon.
Atau gas LPG bersubsidi jenis 3 kg.
Di Jalan Raya Insinyur Juanda, Ponorogo, Senin sore.
Aksi tersebut merupakan wujud kekesalan warga.
Karena semenjak awal Ramadan, gas bersubsidi sulit didapat.
Bahkan saat ini semakin langka.
Jika ada pun harganya melebihi harga jual eceran tertinggi.
Dan harus berkeliling ke lokasi yang lumayan jauh.
Tak hanya menggelindingkan tabung gas LPG,
Warga juga membentangkan.
Poster meminta pemerintah dan presiden.
Untuk menormalkan kembali pasokan LPG di masyarakat.
Termasuk menangkap mafia migas.
Yang diduga bermain dalam ketersediaan gas LPG.
Beberapa hari ini gas LPG 3 kg sangat sulit sekali.
Adapun kalau ada, harganya sangat mahal sekali.
Bisa nyampe 30.000.
Sampai 30.000.
Mulai kisaran 20.000 sampai 30.000.
Wujud protes pedagang karena sudah sekitar 2 minggu ini gas melon.
Atau LPG bentuk melon ini sangat sulit dicari di pasaran, Mas.
Sangat sulit dicari di pasaran mungkin karena adanya.
Warga dan pedagang berharap kepada pemerintah.
Untuk menstabilkan kembali keberadaan gas LPG 3 kg.
Apalagi kelangkaan seperti ini selalu terjadi setiap bulan Ramadan.